Perjalanan panjang reklamasi Teluk Jakarta.
berawal pada tiga belas juli seribu sembilan ratus sembilan puluh
Presiden Soeharto mengeluarkan keputusan tentang reklamasi pantai utara Jakarta.
Isi kepres ini menetapkan reklamasi pantai utara.
Untuk mewujudkan kawasan andalan yang mempunyai nilai strategis.
Secara ekonomi dan perkembangan kota.
pasca presiden soeharto lengser pada tahun seribu sembilan ratus sembilan puluh
Reklamasi Pantai Utara Jakarta mulai dipersoalkan.
Pada 19 Februari 2013.
Menteri Lingkungan Hidup mengeluarkan surat keputusan.
Yang menunjukkan bahwa kegiatan reklamasi.
Akan menimbulkan berbagai dampak yang merugikan lingkungan.
Keputusan ini digugat enam pengembang.
Yang sudah mendapat izin reklamasi ke Pengadilan Tata Usaha Negara.
Proses pengadilan berjalan sampai 2009.
Saat Mahkamah Agung menyatakan para pengusaha yang menang.
Sehingga reklamasi bisa dilanjutkan.
Tahun 2012, DPRD DKI Jakarta mengesahkan
Rencana Tata Ruang Wilayah 2003.
Dalam rencana tata ruang ini,
Kawasan tengah Pantura Jakarta menjadi lokasi program.
Pengembangan baru di DKI Jakarta.
Peraturan akan bertambah setelah Basuki Cahayapurnama.
Yang meminta tambahan kontribusi dari pengusaha.
Sementara pengembang hanya mau membayar 5.
Hal ini mengalami kebuntuan.
April lalu, KPK menangkap Ketua Komisi D.
DPRD DKI Jakarta Sanusi.
Dan Presiden Direktur PT Agung Podomoro Land.
Mereka ditangkap atas dugaan suap pelaksanaan reklamasi.
Dan Rencana Tata Ruang Pantura Jakarta.
Agung Podomoro adalah satu dari 7 pengembang reklamasi.
Di Teluk Jakarta.